PT Freeport Indonesia menyatakan hingga saat ini belum mencapai kesepakatan dengan pemerintah Indonesia.
Perihal divestasi saham sebesar 51%.
Dilansir dari cnnindonesia.com, juru bicara Freeport Riza Pratama mengungkapkan.
Hingga saat ini proses perundingan dengan pemerintah Indonesia masih terus berlangsung.
Persoalan divestasi merupakan satu dari empat poin pembahasan dalam negosiasi dengan pemerintah Indonesia.
Tiga poin lainnya yakni perihal masalah kelanjutan operasi, pembangunan smelter, dan stabilisasi investasi dalam bentuk kebijakan fiskal.
Sebelumnya di hari yang sama, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Ignasius Jonan mengklaim
Freeport Indonesia setuju mendivestasi saham hingga 51%.
Namun mekanisme lain masih akan dihitung bersama Kementerian Keuangan.
Saat ini pemerintah masih dalam tahap negosiasi final.
Negosiasi final akan dilakukan bulan ini membahas masalah perpajakan.
Dan retribusi daerah.
Divestasi saham nantinya menjadi poin ketiga negosiasi yang disepakati pemerintah dengan perusahaan tambang afiliasi.
Sementara itu, dua hal yang telah diselesaikan yakni mengenai kelangsungan operasional dan smelter.
Freeport sebelumnya menyatakan akan merampungkan smelter sebelum tahun 2022 mendatang.
Dan setuju memperpanjang operasinya selama 2 kali 10 tahun apabila berubah menjadi izin usaha.
Pertambangan Khusus ataupun IUPK.